Kalau cowok lain nggak pernah berani mau nongol lagi.
Abis ketemu sama bokap gue.
Tapi lo emang bener-bener beda ya, Gus.
Gus, mendingan sekarang lo pulang aja ya.
Pulang sekarang ya. Ya, ya.
Maju terus, pantang mundur.
Wah, ternyata nganterin koran pakai sapu terbang seru juga ya, Gus.
Gue juga bosen banget.
Biasanya kalau cowok-cowok lagi pada ngedeketin gue,
Ada yang naik mobil lah, bawa motor lah.
Bahkan ada yang bawa bajai juga.
Yang ngajakin terbang gue naik sapu terbang.
Wah, masa sih?
Aduh, jadi pengen seneng dengernya.
Lo itu sebenarnya lucu tau, Gus.
Walaupun sebenarnya tampang lo pas-pasan sih.
Tapi gue nyaman banget deket sama lo.
Biasanya sih cewek-cewek selalu ngata-ngatain saya.
Tapi menurut gue, lo itu gak mirip kodok atau manusia planet kok.
Tapi lo itu lebih mirip onta, Gus.
Jelek.
Aduh.
Apa? Apa? Bohong. Tiwi. Tapi kan aku itu pacarnya.
Tiwi, kamu tuh masih berapa kali sih dibilangin?
Kamu tuh masih kecil, belum boleh mikirin pacaran.
Lagian kalaupun udah gede, kamu tuh.
Gak pantas pacaran sama orang jelek kayak si Agus itu.
Enggak.
Aku benci sama kakak.
Biasa, pegangan yang kuat.
Gus, lo beneran mau masuk lagi?
Kalau sekarang sih walaupun ada 1.000 orang kayak papa kamu yang galak itu.
Kalau cowok lain.
Nggak pernah berani mau nongol lagi.
Abis ketemu sama bokap gue.
Tapi lo emang bener-bener beda ya, Gus.
Gus, mendingan sekarang lo pulang aja ya.
Pulang sekarang ya.
Pokoknya kalau dia pingsan langsung guyur aja.
Nanti jangan telat ya.
Please ya, jangan tolak, please.
Bu, turun, Bu.
Om.
Agus, cepetan tolong bawa Papa, Gus.
Aduh, gimana dong? Papa kok nggak bangun-bangun sih?
Lu sih, Gus. Pakai acara terbang muter-muter kayak gitu.
Kan jadinya papa pingsan.
Saya benar-benar kagum sama kamu.
Baru pertama kali ini saya ketemu dengan cowok yang sangat pemberani.
Dan hebat seperti kamu.
Kamu akan bisa melindungi anak saya.
Jadi mulai sekarang pintu rumah ini sangat terbuka sekali buat kamu.
Untuk nakut-nakutin kamu.
Enggak bakalan.
Selamat ya, Dek.
Selamat ya, Den. Selamat ya. Selamat ya. Gua punya pacar. Gua punya pacar. Gua punya pacar. Gua punya pacar.
ensuren aku ada giliran
Nah, itu yang paling bagus. Gue ganti.
I'm coming.

Ih.
Sapu.
Atau sapu ini bisa terbang?
Di tempat tinggi.
Di genteng kali ya?
Kamu di mana?
Aku di atas.
Aku mau terbang nih.
Kakak lihat ya.
Kak Wulan lihat dulu, aku mau terbang.
Tiwi, kamu diam situ ya.
Jangan banyak gerak, nanti kamu jatuh.
Kakak cari bantuan dulu.
Ih, orang mau ketemu Harry Potter dilarang-larang.
Tiwi kenapa, Tiwi?
tiwi mau loncat dari genteng
tiwi mau loncat dari genteng
You mau loncat dari genteng?
Di rumah?
Kenapa itu, Tir?
kamu pasti jatuh
iya apaan sih
aku tuh ke rumahnya harry potter

kamu ngapain di sini tobi
Adik gue jadi stres gara-gara lo.
Gue ajar.
Tiwi ngapain di situ, Wi?
maafin kak gus ya
kak gus jalan
Iya, iya.
Maafin Kak Agus ya.
Maafin Kak Agus ya.
Tiwi turun ya.
Pokoknya kalau misalnya.
Tiwi turun nanti Kak Agus.